Assalamualaikum, Bu Dokter. Waalaikumsalam.
Konspirasi global akan kembali melancarkan serangannya.
Fokus kita adalah.
Dan pemimpin konspirasi global, Komandan.
Kita harus segera menelusuri golden baby yang diambil dari.
Pasti ada sesuatu di balik pemulangan Golden Baby.
Kalau nggak jadi beli motor.
Kang Tatang stres lagi nggak ya?
Bisa jadi, Teh.
Teteh gak ada uang.
Motor baru kan harganya 16 jutaan, Pin.
Bisa dikredit kok, Teh.
Cicilannya 3 tahun.
Tapi kan sebulannya 800 ribu, Pin, selama 3 tahun.
Belum lagi Andra masuk TK tahun depan.
Harus kirim berapa?
Teteh per bulan.
Gaji Teteh gak cukup.
Beli yang second aja, Teh.
Yang second aja udah 4 juta, Pin.
Uang Teteh sisanya cuma 5 juta.
Itu juga buat biaya berangkat, Pin.
Emang Teteh belum beli tiket?
Tapi kan dari sini ke bandara tuh perlu ongkos.
Belum lagi di sana dari bandara ke rumah majikan juga perlu biaya.
uang teteh lima juta
Kalau mau pinjam, pinjam sama siapa?
Kalaupun ada yang minjemin, gimana bayarnya?
Tut. Yup. Kamu kenapa ngelamun aja?
Kamu mau Lebaran ke tempat papa kamu di Jakarta?
Kalau mau lebaran bareng sama Paps.
Terus juga aku mau lebaran bareng sama temen-temen aku di Jakarta.
Boleh nggak, Moms?
Kan dari kemarin mama udah bilang boleh, Tuti.
Tapi aku takutnya Mams bohong.
Takutnya Mams bilang Mams gak marah, Mams gak sedih.
Padahal sebenarnya Mams.
Tapi Mams, aku mau nginep yuk di tempatnya Paps.
Boleh nggak, Mams?
Aku nginepnya semalam doang kok.
Kalau emang nggak boleh ya udah nggak usah, nggak apa-apa, Moms.
Tapi jangan lama-lama ya.
Yup, Moms, cuma semalam.
Besok aku udah balik lagi ke sini sama Moms.
selalu yuk bu
iya seru banget bu
Ada apa?
Nggak ada apa-apa, Bu Guru Yola.
Saya teh disuruh sama Pak Kantip jaga di rumah ini.
Karena semalam rumah ini teh kosong.
Kita diajak nginep sama orang tuanya Bu Dokter.
Makasih ya Pak udah jagain rumah saya.
Pak Hansip meni baik pisan.
Itu memang sudah tugas saya, Bu Guru Yola.
Mari masuk, Pak, minum dulu.
Terima kasih, Bu Guru Yola.
Saya sedang bertugas.
Esi teh bawa bekal juga.
Tadi Febri sama Jennifer teh sarapannya cuma sedikit.
Takut nanti kelaparan di jalan.
Tapi untung ya.
Ikutnya masih punya orang tua, jadi nggak ikut.
Coba kalau dia ikut.
Esi kan juga harus bawakan bekal buat Iko.
Kamu teh ada masalah apa sama Wasamin?
Samin teh saha?
Adiknya bapak kamu.
Saya teh nggak tahu.
Kemarin teh ketemu Mas Suha di jalan.
Katanya Wasamin mau minta maaf sama EM.
Belum pernah ketemu.
Tapi kenapa tuh nggak ke rumah aja?
Dimarahin sama Mas Suha.
Terus Wasaminnya pergi lagi.
Kayaknya si Esi mah sengaja ya.
Ke rumah mertuanya hari ini biar kita nggak bisa ngikut.
Kalau begitu kita ke rumah papanya besok aja ya.
Si papa mah enak aja.
Orang tua tuh nomor satu.
Lagian kan kalau mau pamer kita bisa besok-besok.
Kalau begitu kita nyusulnya sore aja.
Dikedepanin dulu ah.
Debbie duduk di depan.
Takut ngagojebah.
Debbie di depan, Debbie hati-hati ya.
Iya.
Aidin. Iya, sami-sami Bu Iin. Bu Dokter.
Semalaman rumahnya teh.
Pak, saya habis ke Jakarta, lebaran di rumah orang tua saya.
Saya nggak sempat ngabarin ke Pak Hansip atau Pak Kamtip.
Semuanya teh aman.
Semalaman saya teh yang jagain rumahnya.
Oh ya ampun.
Makasih banyak, Pak, rumahnya udah dijagain.
Mangga atuh Bu Dokter, Bu Iin ya.
Mih, minggu lalu teh Mang Samin ke sini.
Tapi nggak tahu emak teh marah pisan sama dia.
Ada apa ya, Pi?
Tanya aja langsung sama Mas Suha.
Sebelumnya kita tidak tahu kalau ternyata Mas Suha itu punya adik Wasamin.
Masa kamu lupa, Kum?
Kan kemarin udah ketemu.
Maksudnya sebelum itu, Doi.
Sebelum apa, Kum?
Sebelum dia datang.
Saya tidak tahu kalau ternyata Mak Suha itu punya adik, Wasamin.
Jadi sebelum Wasamin datang, kita tidak tahu.
Thôi thôi thôi.
Kamu kenapa sih kalau ngomong gak langsung aja kok?
Ya.
Bu Dokter dan Bu Guru sudah pulang, Pak Ustadz RW.
Semalam mereka menginap di Jakarta.
Ronda tolong diaktifkan kembali.